Ketua Umum Partai Demokrat Agus Harimurti Yudhoyono atau AHY kembali melakukan pertemuan dengan Ketua Umum Partai Nasional Demokrat atau Nasdem Surya Paloh di kantor DPP Nasdem Jakarta Pusat Kamis pagi.
Rombongan disambut oleh politikus Nasdem dan langsung melakukan pertemuan tertutup dengan Ketua Umum Partai Nasdem, Surya Paloh.
Sementara bertempat di Stadion Surya Kencana, Kota Sukabumi, Ketua Umum DPP PKB Muhaimin Iskandar alias Cak Imin Rabu kemarin disambut oleh kaum milenial Sukabumi.
Dalam acara yang bertajuk Kopda Milenial ini, Cak Imin mulai melakukan safari politiknya untuk memperoleh dukungan dalam Pilpres 2024 mendatang.
Dalam kesempatan itu, Cak Imin menyebut pertemuan politik secara intensif akan terus dilakukan oleh Partai Kebangkitan Bangsa atau PKB dan Partai Gerindra menuju koalisi permanen pada Pilpres.
2024. Kita semua akan terus bekerja, koalisi demi koalisi telah terjalin sampai nanti matang, nanti akan kita sampai pada.
Koalisi yang permanen. Ada juga ya teman.
Sementara itu, politikus PDIP Ganjar Pranowo kembali menegaskan akan patuh pada mekanisme pencalonan presiden yang ada di partainya.
Sebelumnya, Gubernur Jawa Tengah ini masuk dalam bakal calon presiden 2024 yang diusung oleh Partai Nasdem bersama dua bakal calon lainnya.
Semua pasti diminta sudah satu tegak lurus pada keputusan Bu Mega.
Di PDI Perjuangan nggak ada diskusinya itu ya, karena mandat sudah diberikan, mandat Kongres diberikan.
Mungkin di beberapa partai lain saya sangat.
Hormati ada prosesnya masing-masing, kita hormati partai mana pun.
Tapi di PDI Perjuangan enggak.
Udah dimandatkan itu prerogatif.
Partai Nasdem beberapa waktu lalu mengumumkan tiga nama sebagai bakal calon presiden 2024.
Di antaranya Ganjar Pranowo, Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan, dan Panglima TNI Jenderal Andika Perkasa.
Tim Liputan CNN Indonesia.